Pada Sabtu pagi, kerusuhan terjadi di Lembaga Pemasyarakatan Banceuy di Bandung, Jawa Barat.
Ya, seperti kita telah saksikan, kerusuhan ini terjadi setelah seorang napi ditemukan tewas gantung diri di dalam sel isolasi.
Sebanyak 750 narapidana di Lapas Narkoba Banceuy, Bandung berusaha menjebol pintu utama lapas pada Sabtu pagi 23 April.
Para napi juga membakar gedung utama lapas dan dua unit mobil yang parkir di area lapas.
Petugas gabungan Polrestabes Bandung, Polda Jawa Barat, serta Kodim sempat kewalahan menghalau ratusan napi.
Petugas Brimob yang masuk lapas mendapat perlawanan dan mengalami luka akibat lemparan batu.
Kerusuhan ini berawal dari tes urin yang dilakukan sipir terhadap seorang narapidana bernama Undang Kosim dan 7 narapidana lain di Blok B.
Mereka dicurigai mengkonsumsi narkoba.
Undang Kosim lantas dimasukkan ke ruang isolasi dan akhirnya tewas.
Hasil pemeriksaan kepolisian menunjukkan Undang tewas karena gantung diri menggunakan tali dari celananya.
Menteri Hukum dan HAM Yasonna Hamonangan Laoly mengakui ada pemaksaan petugas Lapas Banceuy saat memeriksa Undang Kosim.
Namun ia pastikan Undang tidak mengalami penganiayaan seperti tudingan para narapidana.
Khusus almarhum memang betul 2 bulan lagi bisa saja juga stres.
Kalau ketahuan beliau melakukan pelanggaran, tentu PB-nya dicabut, bisa ada proses hukum baru.
Ini kan menimbulkan soal-soal yang mungkin saja.
Tapi apa pun ceritanya, kita menyesalkan kejadian tersebut.
Polisi sudah memeriksa seorang narapidana dan 7 orang sipir lain.
Di Mapolresta Bandung. Empat di antaranya dinyatakan sebagai tersangka.
Yosi Sesbaniagewap, CNN Indonesia.